Situasi di Stasiun Manggarai Senin pagi ini padat penumpang.
Kepadatan ini selalu terjadi, khususnya saat hari kerja Senin hingga Jumat.
Kepadatan khususnya terjadi di peron 6 dan 7 tujuan Sudirman, Tanah Abang, dan Duri.
Serta yang akan transit ke arah Depok dan Bogor.
Menurut data PT Kereta Komuter Indonesia, jumlah rata-rata penumpang
Yang transit di Stasiun Manggarai mencapai 110.000 saat hari kerja.
Dan Rp80.000 saat akhir pekan.
Untuk mengurai kepadatan ini, pihak Ditjen Perkeretaapian Kementerian Perhubungan.
Menambah tangga manual di peron 6, 7, 8, dan 9.
Namun tangga tambahan tersebut masih belum bisa digunakan karena masih dalam proses konstruksi.